Inilah salah satu rumah adat Betang yang berada di Provinsi Kalimantan Tengah.
Tepatnya di Jalan DI Panjaitan, Kota Palangkaraya.
Rumah betang merupakan rumah adat suku Dayak yang berukuran cukup besar.
Bangunan ini tampak megah dengan ciri khas kebersamaan.
Yang artinya suku Dayak ingin selalu menciptakan kehidupan yang harmonis terhadap lingkungannya.
Ciri ini tergambar dari segi arsitekturnya.
Yakni berbentuk panggung dan dibuat memanjang.
Pembangunannya pun bisa memakan waktu yang cukup lama.
Hingga bertahun tahun tergantung besar kecilnya bangunan.
Budayawan Kalimantan Tengah Kumpia Dewiden menjelaskan.
Rumah betang selalu dibangun menghadap sungai.
Ini untuk memudahkan penghuninya mencari akses jalan.
Sementara berdasarkan sejarah atau asal-usul keberadaan rumah betang.
Zaman dulu, rumah betang dibangun untuk menghindari pengayauan atau ritual pemotongan kepala.
Sehingga masyarakat sepakat.
Untuk menghindari, mengantisipasi adanya serangan dari pengayauan atau headhunters itu.
Lebih baik kita membangun rumah.
Satu buah rumah untuk beberapa keluarga.
Konstruksi betang itu dia panggung, bentuk panggung.
Panggung itu artinya dia di atas permukaan tanah minimal itu 6 meter.
Minimal 6 meter ya, sampai 10 meter di atas permukaan tanah.
Bahan utama membangun rumah betang adalah kayu ulin.
Kayu ini dinilai sangat keras.
Sehingga digunakan untuk menopang bangunan yang ada di atasnya.
Sedangkan di bagian depan rumah.
Lazim dijumpai beberapa tiang sapundu sebagai simbol suku Dayak.
Sudah melaksanakan upacara adat tiwah.
Untuk bagian dalamnya, rumah Betang memiliki beberapa kamar.
Yang bisa dihuni hingga 20 orang lebih hingga turun temurun.
Betang ini sendiri sebenarnya bukan hanya secara fisik.
Tapi juga di dalamnya ada fungsi.

Karena Betang itu tidak hanya didiami oleh satu keluarga inti.
Tapi bisa jadi dia berdasarkan bisa sampai 3 generasi ke bawah.
Dari kakek, ayah, anak, bahkan sampai ke cucunya nanti bisa 4 generasi.
Untuk melestarikan rumah yang kini menjadi cagar budaya Kalimantan Tengah.
Pemerintah daerah terus melakukan perbaikan tanpa mengubah bentuk asli bangunan.
Melalui pelestarian ini,
Pemerintah melalui Dinas Kebudayaan dan Pariwisata berharap.
Masyarakat ikut menjaga rumah betang sebagai peninggalan leluhur nenek moyang suku Dayak. Samsudinur, Palangkaraya, Kalimantan.